Presiden terpilih perlu hati-hati memperbesar birokrasi.
Kita masih sangat tidak tinggi ruang fiskalnya.
Walaupun tentu perlu ada revisi undang-undang.
Tapi reformasi birokrasi basisnya adalah miskin struktur, kaya fungsi.
Strukturnya tidak perlu banyak, tapi fungsinya kaya.
Menambah jumlah kementerian juga bisa memperumit koordinasi, sinergi, dan kolaborasi.
Justru negara-negara maju biasanya.
Kementeriannya sedikit tetapi mewadahi banyak fungsi.
Tentu itu pilihan, tapi presiden terpilih perlu hati-hati memperbesar birokrasi.
Kita masih sangat tidak tinggi ruang fiskalnya.
Jangan sampai banyak habis untuk gaji karyawan. Saya Yasir.